Tapi dari Pak Prabowo sudah menyatakan hari ini dia ada acara seperti ini juga.
Semua kita undang, sampai partai-partai yang di parlemen kita undang semua, ya. Jadi.
Termasuk kepada presiden dan calon presiden paslon 1, 2, 3 kita undang.
Tapi dari Pak Prabowo sudah menyatakan hari ini dia ada acara seperti ini juga. Di
Rumahnya dari keluarga besar, jadi dia minta izin, kemungkinan kata Pak Dasco ke
Kemungkinan yang dikirim wakilnya Pak Muzani. Saya Ihsan Sitorus. Saksikan program-program.
Kompas TV melalui siaran digital, pay TV dan media streaming lainnya.